Lanjutan sidang pembunuhan di Pengadilan Negeri Situbondo Senin siang kembali ricuh.
Ibu korban yang hendak menyerang terdakwa terlibat bentrok dengan petugas kepolisian.
Hingga membuatnya terjatuh dan pingsan.
Ibu korban dan puluhan keluarga korban yang emosi dan masih dendam dengan terdakwa.
Berusaha mengejar terdakwa yang dikawal aparat kepolisian.
Ibu korban terjatuh akibat terdorong polisi.
Ibu korban yang jatuh ini sempat berontak dan terus berteriak histeris.
Karena tidak terima didorong polisi hingga jatuh dan bahkan sempat pingsan.
Ibu korban kembali histeris saat dibopong keluarga keluar gedung pengadilan.
Bahkan karena tidak terima atas perlakuan petugas.
Dia bersama puluhan anggota keluarga korban lainnya mencari polisi yang mendorongnya hingga jatuh.
Keributan pun kembali terjadi saat sejumlah warga melabrak polisi.
Di depan gedung pengadilan.
Beruntung emosi mereka dapat diredam setelah tidak menemukan petugas.
Yang dianggap telah mendorong ibu korban.
Sementara petugas berdalih terpaksa bertindak represif.
Karena keluarga korban selalu menyerang terdakwa.
Dan juga petugas yang melakukan pengamanan sidang.
Kalau melihat situasi seperti itu, karena kalau dari ibunya dia kan emosional tinggi.
Dia memang selalu mengejar terdakwa.
Ya katanya dia prinsipnya namanya bunuh orang juga harus mati.
Meskipun diwarnai keributan.
Sidang kasus pembunuhan antara dua remaja ini.
Tetap digelar di ruang sidang utama Pengadilan Negeri Situbondo.
Dengan agenda mendengarkan keterangan sejumlah saksi.